Komisi Hukum DPR menghujani kritik kepada Komisi Kepolisian Nasional atau Kompolnas.
Pasca kasus penembakan Brigadir Yosua.
Komisi 3 DPR mempertanyakan eksistensi Kompolnas yang hanya sekedar corong Polri.
Dalam menyampaikan informasi, padahal Kompolnas semestinya berperan.
Sebagai lembaga pengawas eksternal yang mengevaluasi kinerja Polri.
Perlukah ada evaluasi menyeluruh atas eksistensi Kompolnas?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan anggota Komisi Hukum DPR Nasir Jamil.
Selamat sore Bang Nasir.
Ya, selamat sore.
Serta Komisioner Kompolnas Albertus Wahyu Rudanto, selamat sore Pak Wahyu.
Selamat sore Mbak, selamat sore Pak Jamil.
Oke, saya mau ke Bang Nasir terlebih dahulu.
Bang Nasir, kemarin teman-teman Anda, rekan-rekan Anda dalam rapat Komisi 3 dengan Kompolnas.
Ini banyak yang mempertanyakan tupoksi, tugas pokok dan fungsinya Kompolnas.
Apa yang sebenarnya ingin digali, Pak Nasir?
Ya, sebenarnya kalau kita melihat aturan yang ada.
Kompolnas itu kan memberikan saran kepada Presiden terkait dengan pengangkatan seorang calon Kapolri.
Dia juga memberikan pertimbangan-pertimbangan terkait dengan kerja-kerja di Kepolisian Republik Indonesia.
Kalau kita membaca pasal-pasal yang terkait dengan pengaduan Kompolnas.
Itu sangat membantu presiden.
Sangat membantu Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Agar keamanan dan ketertiban itu bisa diwujudkan dengan baik.
Tapi dalam perjalanannya kita melihat bahwa.
Bandingkan dengan kejadian-kejadian yang dialami oleh kepolisian.
Atau praktek-praktek abuse yang dilakukan oleh oknum-oknum anggota.
Menunjukkan seolah-olah Kompolnas itu tidak ada.
Jadi dibilang ada, dia tidak ada, dibilang tidak ada, Kompolnas itu ada.
Boleh jadi karena posisinya.
Posisinya yang dalam arti tidak begitu independen.
Karena Menko Polhukam adalah ex officio daripada.
Ketua Kompas.
Sendiri.
Anggarannya juga demikian, sehingga ada yang mengatakan.
Bagaimana dia bisa dalam tanda kutip memarahi orang yang memusuhinya, kira-kira begitu.
Jadi tidak mungkin orang yang disusui itu kemudian memarahi.
Atau mengoreksi atau katakanlah menegur keras orang yang menyusuinya.
Itu apa namanya?
Ada ekor-ekor yang bisa.

Karena itu beberapa tahun yang lalu sebenarnya ada keinginan dari Komisi 3.
Untuk meningkatkan alas hukum.
Daripada Termasuk juga Komisi Kejaksaan. Baik, Bang Nasir.
Jadi kita sadar bahwa.
Kepolisian yang punya kewenangan yang sangat besar. Bang Nasir.
Saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda.
Mohon maaf. Bidang kehidupan masyarakat butuh pengawasan eksternal.
Oke, Bang Nasir.
Kompolnas menjadi pengawas eksternal.
Tapi memang dalam kenyataannya kelompok.
Bang Nasir, saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda.
Oke, Bang Nasir.
Ini tadi Anda katakan bahwa antara ada dan tiada eksistensi Kompolnas ini.
Karena dia merupakan badan ex officio.
Tapi apakah kemudian Komisi 3 merasa bahwa Kompolnas hanya sebagai corong Polri saja?
Sebagai PR humas dari Polri.
Kurang berperan mengawasi kinerja.
Polri, Bang Nasir?
Sebenarnya itu mungkin oknum ya.
Tidak mewakili mungkin dalam pandangan saya.
Barangkali itu tidak mewakili.
Bola secara keseluruhan. Ya.
Oleh karena itu memang kita harus evaluasi Kompolnas terkait.
Bagaimana mereka menentukan ya, tugas mereka.
Siapa memberikan keterangan cocok.
Siapa memberikan.
Tentang apa. Menjadi Gitu ya.
Dan oleh karena itu evaluasi ini juga soal penempatan atau pemilihan atau rekrutmen.
Orang-orang yang ditempatkan di Kompolnas itu sendiri.
Yang dalam pandangan saya memang harus dievaluasi secara kritis.
Sehingga persoalannya begini. Benar-benar bisa Oke.
Evaluasi secara kritis ya.
Dalam arti ingin membawa.
Perubahan atau reform di tubuh Kepolisian Republik Indonesia.
Jadi memang ada kesan.
Dalam kasus ini memang ada kesan yang dilihat oleh sejumlah anggota bahwa.
Mereka seperti public relation.
Dari apa yang disampaikan oleh.
Saya mau tanya ke Pak Wahyu bahwa ada kesan dari teman-teman Komisi tiga.
Dari rekan rekannya Bang Nasir.
Bahwa Kompolnas ini hanya seperti kadifumasnya Polri saja.
Eksistensinya antara ada dan tiada.
Bagaimana kemudian respon Kompolnas?
Jangan dijawab dulu Pak Wahyu, kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada anggota Komisi 3 DPR Nasir Jamil.
Dan juga Komisioner Kompolnas Albertus.
Wahyu Rudanto. Saya mau ke Pak Wahyu.
Pak Wahyu, tadi sebelumnya Bang Nasir mengatakan bahwa Komisi 3 ini menilai.
Kompolnas ini antara ada dan tiada.
Dan untuk kasus ini lebih berperan seperti Kadifumasnya Polri.
Dalam menyampaikan informasi-informasi ke publik.
Bagaimana Pak Wahyu?
Jadi mohon maaf, saya perlu menjelaskan mengenai hal ini.
Karena.
Dilihatnya hanya sepotong atau dalam lingkup yang sangat sempit saja.
Karena saya ini, kami ya, saya dan teman-teman komisioner lain itu adalah generasi yang keempat.
Kalau kita lihat dari tugas dan fungsinya Komponas, kita memang tugas pokoknya ada dua.
Satu, membantu Presiden dalam pemerintahan dan pengangkatan Kapolri.
Yang kedua itu membantu presiden dalam menetapkan arah bijak Polri.
Nah, kemudian fungsinya kita itu ada dua.
Satu pengawasan fungsional terhadap kinerja Polri.
Dan satunya lagi pelaksanaan pengawasan yang dilakukan melalui kegiatan pemantauan.
Dan penilaian kinerja serta integritas anggota dan pejabat Polri.
Kemarin mohon maaf yang ketika kasus Verdi Sambo ini.
Kan dilihat hanya satu konteks saja pada kasusnya Ferdy Sambo.
Sementara tugas kita banyak sekali yang berdebat dengan Pak Mahfud itu kan mengenai.
Seolah-olah hanya sebagai corongnya Polri.
Memang diakui kemarin disebutkan oleh Pak Mahfud MD.
Pada 2 hari pertama itu ada kesalahan dalam salah satu komisioner.
Jadi bukan Kompolnas secara keseluruhan, salah satu komisioner Pak Benny Mamoto itu.
Kemudian pada tanggal 13 Pak Mahfud pulang dari naik haji.
Laporan dijelaskan ini ada yang salah karena unit kejanggalan.
Setelah itu, dan kalau diperhatikan statement saya.
Saya beberapa sering kali tampil di media, baik cetak maupun elektronik.
Tidak ada satu kata pun yang membackup atau membela humas.
Kita bilang ya kalau memang benar, kalau salah. Jadi ini mohon lihatnya secara keseluruhan.
Saya ini kan juga komisioner.
Lalu tadi yang dipersoalkan kan mengenai tidak independen.
Begini, Kompolnas itu anggotanya ada 9.
Sembilan itu tiga unsur pemerintah, tiga pakar kepolisian, dan tiga tokoh masyarakat.
Nah, kami semua memang ada ketuanya Pak Mahfud MD, wakilnya Mendagri, sekretarisnya Pak Benny Moto.
Tapi semuanya ini anggota.
Jadi kalau ditanya mengenai institusi Kompolnas, saya kira kita harus lihat lebih lengkap.
Dan mengenai apa yang sudah kita lakukan.
Salah satunya yang mungkin perlu diketahui publik.
Meriksa kasusnya Ferdy Sambo itu hampir satu bulan polisi tidak bisa ada progres.
Karena semuanya berusaha saling menutupi.
Komponas yang dilibatkan untuk melihat, kami analisis, kami diskusi.
Melihat ada sesuatu persoalan yang sangat mendasar, yaitu soal internal.
Itulah kemudian pada tanggal kemarin kita laporkan juga, pada tanggal 2 Agustus.
Itu Kompolnas ketemu dengan Bapak Kapolri menyampaikan saran.
Sarannya, satu-satunya cara agar persoalan internal ini bisa teratasi adalah dengan memotong.
Apa yang menjadi jalur intervensi. Itulah kemudian pada tanggal Psikohierarki ya.
Pak ya. Ya.
Yang oleh Pak Mahfud disebut sebagai psikohierarki.
Pada tanggal 4 Agustus Pak Mahfud, sorry.
Kapolri mengeluarkan TR di mana 10 pejabat di Propam dicopot.
Itu perannya Kompolnas. Jadi bukan harus seperti Humas Polri.
Saya sebagai salah satu komisioner keberatan karena yang terjadi bukan itu.
Oke, saya tapi ingin tanya ya soal eksistensi dan juga independensi Kompolnas.
Pak Wahyu, selama ini, selama Anda menjadi komisioner Kompolnas,
Kan sering memberikan rekomendasi ya kepada Polri, tetapi Polri ini bagaimana sikapnya?
Apakah sering tidak menghiraukan atau banyak juga saran-saran dari Kompolnas?
Yang kemudian diakomodasi ataupun dijalankan oleh Polri?
Nah, jadi begini Mbak, ini fakta, fakta saya bilang fakta.
Salah satu kewenangan Kompolnas itu adalah menerima saran dan keluhan masyarakat.
Satu hari rata-rata itu 15 sampai 20 surat masuk ke kita, baik berupa email maupun yang langsung.
Jadi satu bulan itu 300 sampai 400 surat.
Sekarang ini sampai bulan Agustus ini sudah hampir 6.000 surat.
Mayoritas itu tentang serse. Sehingga lah inilah kelemahan, saya pikir ini kelemahan Kompas yang harus diperbaiki.
Salah satu peran Kompolnas atau kewenangan Kompolnas adalah melakukan klarifikasi.
Kita klarifikasi ke wilayah atau ke tempat yang diadukan oleh masyarakat.
Dari situ ada yang responnya cepat, ada yang responnya lambat, ada yang responnya sangat lambat.
Inilah yang saya kira perlu diperbaiki di Komponas karena apa?
Komponas itu mempunyai kelemahan satu soal kewenangan, kita tidak punya kewenangan untuk melakukan penyelidikan.
Oke, jadi kewenangan yang terbatas itu ya. Ya.
Yang kedua, Kompolnas ini kami komisioner 9 orang.
Itu anggarannya didukung oleh sekretariat, dikepalai oleh kepala sekretariat.
Itu merupakan bagian dari Satker Kemenko Polhukam.
Dan anggarannya satu tahun hanya 14 miliar, sudah termasuk untuk honor dan gaji staf.
Jadi bisa dibayangkan kalau ada sesuatu masalah misalkan terjadi di Medan atau di Aceh.
Kita nggak mungkin langsung datang, mungkin bulan-bulan awal bisa, tapi bulan-bulan akhir sudah habis uangnya.
Beda dengan komisi lain yang punya anggaran itu.
Ini yang saya kira perlu dipahami.
Sehingga begini, ibaratnya kami ini disuruh perang.
Tapi amunisinya tidak disuplai.
Jangan kemudian dibubarkan, ya harusnya diisi amunisi. Kira-kira itu logikanya begitu.
Oke, jangan dibubarkan tapi harus ditambah amunisinya.
Tapi saya ingin tanya ya, kenapa kemudian Komisi 3 baru sekarang mempertanyakan soal eksistensi Kompolnas?
Kenapa baru sejak ada kasus Sambo?
Kompolnas ini kan sudah tadi dikatakan oleh Pak Wahyu udah generasi keberapa begitu ya.
Sebelum-sebelumnya juga banyak kasus.
Tapi kenapa Komisi 3 lebih kemudian mempersoalkan yang sekarang?
Kenapa nggak kemarin-kemarin?
Ya, tentu saja kami punya otoritas ya untuk mempersoalkan itu.
Bahwa kemudian ada wakil ketua atau salah seorang pimpinan mempertanyakan itu ya dalam rangka untuk memecut Kompolnas ya.
Bukan dalam arti kemudian ingin membubarkan Kompolnas.
Sebab kita sadar bahwa keberadaan Kompolnas itu sangat dibutuhkan.
Ya, tapi tadi itu saya katakan bahwa statusnya, posisinya yang dalam tanda kutip saya katakan tadi seperti menyusui.
Dan dia tidak akan bisa kemudian dalam tanda kutip juga membantah orang yang memberikan dia susu gitu.
Nah, karena itu ini harus dievaluasi agar kemudian keberadaan Kompolnas itu bisa lebih terasa kehadirannya di tengah-tengah masyarakat.
Sehingga masyarakat juga mengetahui sejauh mana misalnya pengaduan-pengaduan publik atau public complaint itu ditindaklanjuti oleh Kompolnas ya.
Karena pertanggungjawabannya itu kepada Menko Polhukam.
Kepada Menko Polhukam.
Seharusnya memang Kompolnas juga memberikan laporan.
Ya, laporan tahunan kepada Komisi 3 terkait dengan apa yang telah mereka lakukan dalam rentang satu tahun.
Nah, kalau itu diberikan tentu akan ada satu persepsi yang sama terkait dengan keberadaan Kompolnas.
Setahu saya jarang sekali, bahkan barangkali tidak pernah ada.
Laporan dari Kompolnas ke Komisi 3 terkait dengan apa yang telah mereka lakukan, anggaran yang mereka sudah gunakan.
Dan apa saja pertimbangan-pertimbangan yang telah mereka berikan kepada Presiden, kepada Kapolri, dan yang terkait dengan tupoksi Kepolisian Republik Indonesia.
Oke, Pak Wahyu, bagaimana jawaban Anda?
Tadi tidak ada laporan-laporan yang disampaikan ke Komisi 3 terkait dengan rekomendasi pemakaian anggaran yang selama ini dipakai oleh Kompolnas.
Dan menurut Komisi 3 perlu ada evaluasi menyeluruh terhadap kinerjanya Kompolnas, Pak Wahyu.
Saya sangat setuju dengan statementnya Pak Nasir bahwa Kompolnas harus dipecut dan digerakkan.
Tapi soal laporan begini, Komponas itu berada di bawah presiden.
Sehingga saat ini laporannya diserahkan kepada Presiden, baik secara rutin lewat Menko Polhukam maupun kepada Presiden.
Karena kami, anggaran kami pun anggarannya di Kemenko.
Polhukam. Ini yang menjadi masalah. Kalau
karena kami anggaran kami pun anggaranya dipakai mengkubolokan
ini yang menjadi masalah
dibahas dengan DPR, artinya satker tersendiri tentu akan lain ceritanya.
Tetapi saya kira tadi yang disampaikan Pak Nasir bagus juga, walaupun kami tidak anggarannya tidak ikut satker sendiri.
Tetapi kalau secara rutin kami harus memberikan laporan perkembangan karena kami ngawasi Polri, di mana Polri itu mitranya Komisi.
Saya kira saya secara pribadi setuju dan akan saya sampaikan kepada teman-teman komisioner.
Karena berarti ada backup sehingga nanti Komisi 3 akan melihat apa yang harus didorong dengan jalurnya tentu saja untuk kami bisa bekerja lebih efektif dan lebih maksimal.
Jadi ini memang problemnya kami ini selama ini pertama juga bukan mitranya Komisi 3 sehingga kami aksesnya langsung kepada presiden.
Tapi saya kira masukan dari Pak Nasir tadi bagus, artinya sekarang semakin dengan adanya ada kejadian ini biasanya yang.
Yang komplain kan masyarakat.
Kasusnya di masyarakat. Sekarang kan ini di internal Polri, di mana kami harus punya tangan untuk masuk langsung ke seperti misalkan kayak Komnas HAM mengundang.
Saya kira apa yang disampaikan Pak Nasir itu menjadi vitamin untuk kami, sehingga walaupun kami tidak mitranya Komisi 3.
Tetapi kalau harus memberikan laporan dan sebagainya merupakan hal yang menurut saya positif ini ya.
Oke, itu dimaknai positif oleh teman-teman di Kompolnas.
Bang Nasir. Tapi saya ingin tanya budaya permisif terhadap kinerja Polri ini kalau kita lihat banyak teman-teman di Kompolnas yang permisif dengan kinerja Polri.
Sama seperti kalau di internal Polri kita tahu bahwa ada upaya ataupun budaya saling menutupi kesalahan karena budaya kekeluargaan itu sangat terbangun di culture-nya Polri ini.
Bagaimana agar Kompolnas tidak terjebak dalam culture itu, Bang?
emang itu juga dibutuhkan

emang itu juga dibutuhkan
bagaimana agar kompolnas tidak terjebak dalam culture itu pak nasir
Itu juga dibutuhkan kerjasama ya dengan pimpinan di Kepolisian Republik Indonesia.
Jadi ini adalah momentum yang tepat ya untuk mengevaluasi dan kemudian memperbaiki.
Jadi fungsi-fungsi mana saja yang berpotensi untuk terjadinya abuse of power.
Sehingga kemudian Kompolnas bisa memberikan pertimbangan kepada Presiden, kepada Kapolri, dan juga diteruskan kepada Komisi 3 yang merupakan mitra kerja.
Ya.
Kepolisian Republik Indonesia.
Dan tentu saja memang pekerjaan besar, pekerjaan rumah yang hari ini belum selesai itu adalah bagaimana membangun kultur yang sehat ya.
Jadi bagaimana kemudian menjadikan solidaritas korp itu menjadi energi positif untuk membangun kerja-kerja terkait dengan penegakan hukum.
Dan citra Kapolri di tengah Polri di tengah-tengah masyarakat.
Jadi solidaritas korup itu yang harus diterjemahkan secara positif.
Bukan kemudian dimaknai dan diimplementasikan seperti yang tadi Rifana sebutkan.
Seperti budaya permisif dan lain sebagainya.
Jadi ini memang tantangan di kepolisian ya untuk mengubah kultur ini.
Dan memang saya katakan tidak mudah karena tadi itu juga ada pengaruh.
Sehingga ini juga mempengaruhi interaksi.
Antara satu anggota dengan anggota lainnya.
Nah, inilah yang harus dikoreksi secara kritis oleh Kompolnas.
Dan itu tentu bisa disampaikan kepada Presiden dan Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Oke, terakhir Pak Wahyu, ini agar tidak terjadi lagi peristiwa seperti kasusnya Ferdy Sambo.
Di mana Kompolnas terkesan percaya begitu saja dengan penjelasan Polri.
Dan budaya-budaya permisif ini agar Kompolnas tidak terjebak dalam budaya itu.
Apa yang bisa dilakukan Kompolnas ke depan, Pak?
Saya kira kalau Kompolnas diberi kewenangan untuk melakukan penyelidikan yang tidak prejudisial.
Justisia untuk kasus-kasus yang berkaitan dengan Polri.
Tentu itu akan terjadi.
Karena kami tidak punya akses itu sehingga kami tanya ke sumber resmi yaitu Polri.
Tetapi kalau misalkan kami punya akses atau punya kewenangan.
Untuk langsung menggali informasi, bisa manggil dan sebagainya.
Tentu saja kami tidak perlu ke Polres Jakarta Selatan.
Kami akan langsung investigasi sendiri.
Itu saya kira ini kewenangan yang harus diberikan kepada kami.
Sehingga kami bisa action tidak seperti sekarang ini.
Kami tergantung pada informasi dari pihak lain.
Jadi perluasan kewenangan dan juga penambahan anggaran itu mungkin bisa menjadi solusi.
Untuk bisa
Kuat eksistensi Kompolnas dan menjadi pengawas eksternal terhadap institusi Polri.
Itu mungkin bisa dipertimbangkan, Bang Nasir.
Karena Polri ini pengawasnya di dalam Kadipropam sendiri.
Sementara harus ada pengawas dari luar.
Pengawas eksternalnya Kompolnas.
Tapi mereka tidak punya akses, tidak punya perluasan kewenangan.
Seperti yang tadi disampaikan Pak Wahyu agak sulit.
Mungkin itu bisa dipertimbangkan oleh teman teman di Komisi.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Semoga diskusi kita hari ini bisa menjadi bahan pertimbangan Komisi 3.
Dalam memperkuat eksistensi Kompolnas ke depan menjadi pengawas eksternal Polri.
Terima kasih sekali anggota Komisi 3 DPR RI.
Nasir Jamil dan juga Albertus Wahyu Rudanto.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Wahyu dan juga Bang Nasir.